Kita ke informasi lain, rumah politikus Partai Keadilan Sejahtera Mardani Alisera dilempar bom molotov Kamis dini hari.
Pelakunya diperkirakan berjumlah dua orang.
Kepolisian Resor Metro Bekasi dan tim identifikasi Polres Metro Bekasi mengamankan satu bom molotov dalam kondisi utuh dan satu lainnya dengan kondisi pecah.
Bom yang dibuat dari botol berisi bensin dan sumbu ini ditemukan di halaman dan samping rumah Wakil Ketua Komisi 2 DPR Mardani Alisera di Jatimakmur, Kota Bekasi.
Keterangan saksi di lokasi kejadian, bom dilempar oleh dua orang tak dikenal dari samping rumah Mardani.
Setelah itu, keduanya melarikan diri.
Polres Metro Kota Bekasi terus menyelidiki bom Molotov di kediaman Mardani Alisera.
Hingga Kamis sore, 4 saksi telah menjalani pemeriksaan.
Empat saksi tersebut adalah petugas keamanan dan keluarga Mardani.
Dalam pemeriksaan terungkap, rumah Mardani diintai oleh orang tak dikenal.
Sejak 5 hari sebelum kejadian.
Dua orang sempat menanyakan rumah Mardani pada hari Minggu tanggal 15 Juli lalu.
Kedua orang itu kemudian pergi.
Begitu saja usai mengetahui rumah kediaman Mardani.
Pesan dari Satpam bahwa hari Minggu itu ada orang yang menanyakan alamatnya Pak Mardani.
Tapi apakah itu berhubungan atau tidak, kita sedang cek.
Anggota sedang cek.
Tapi sekilas tadi.
Hari Minggu itu ada yang menanyakan, Pak.
Tapi sekali lagi rekan-rekan, ini akan kita kaji terus.
Kita dalami di lapangan.
Apakah ini ada hubungan dengan
Motornya apa dan sebagainya anggota sudah.
pak mardani melalui keluarga

silahkan bilang ke kami
Keluarga, kalau beliau merasa.
Ada ancaman dan tidak nyaman.
Aman dan butuh bantuan.
bagi sayafi di arah eksplosif
Akan.
terima kasih aja mak surprisingly